Ya, pandemi COVID-19 berdampak sangat besar dan meluas hingga ke banyak keluarga dan kelompok rentan.
Dan PBB juga mengkhawatirkan pandemi ini akan berdampak pada status gizi kelompok yang paling terdampak.
Terutama mereka dari keluarga ekonomi yang lemah.
Gerakan kemanusiaan dan sosok-sosok inspiratif pun bermunculan. Mereka menciptakan gagasan.
Dan aksi kemanusiaan tentu saja dengan caranya masing-masing.
Insight with Desi Anwar kali ini mengundang para sosok inspiratif yang berupaya meringankan beban di tengah pandemi COVID-19.
Wabah COVID-19 yang kian meluas semakin membatasi ruang gerak masyarakat, pergerakan ekonomi, dan menggoyangkan keseimbangan roda kehidupan.
Sehingga tidak sedikit masyarakat yang harus mengalami situasi yang cukup sulit.
Kepedulian terhadap orang lain sangat dibutuhkan selama masa pandemi.
Walau terdapat kesulitan, kita masih bisa melakukan sesuatu untuk menolong sesama selama masa krisis ini.
Peduli akan dampak COVID-19, Veronica Tan menggalang dana bagi warga dusun yang terdampak pandemi COVID-19.
Pandemi COVID-19 mengubah wajah dunia dan menimbulkan dampak ekonomi yang membuat banyak orang terpuruk.
Tenaga kesehatan sebagai garda terdepan dalam menangani virus corona terus mendapatkan dukungan dari berbagai pihak.
Wujud nyata dukungan Dr. Mesty Ariotedjo pada tenaga kesehatan dihadirkan melalui program APD untuk Negeri.
Yang digagas oleh sebuah platform yang dibangun khusus untuk menggalang dana bantuan kesehatan.
Pandemi tidak bisa dihadapi secara individual oleh orang per orang ataupun oleh pemerintah saja.
Tapi memerlukan ikhtiar bersama dengan semangat ukhuwah Islam.

Masyarakat dengan tulus saling membantu, ikhlas membagikan sebagian rezekinya untuk meringankan saudara-saudara yang kesusahan.
Pandemi yang sudah berlangsung berbulan-bulan memunculkan berbagai aksi kemanusiaan.
Dan salah satu wujud nyata adalah dalam membantu sesama yang dilakukan oleh seorang Veronica Tan.
Dan juga ada Mesti Aryo Tejo.
Nah, untuk berbagi inspirasi dan semangat berbagi, di studio telah hadir bersama saya.
Veronica Tan sebagai Presiden Komisioner dari Love Care dan juga pendiri Yayasan Warung Imaji.
Serta melalui sambungan Zoom ada Dr. Mesty Ariotedjo.
Pendiri wike.id dan juga pendiri Tentang Anak.
Sehat, lama nggak ketemu.
Sudah lama tidak ketemu. Kita terakhir ketemu tahun 2000.
Dunia sekarang sudah berubah dan sangat berbeda.
Dr. Mesty, apa kabar? Sehat, dok?
Baik, sehat Bu Desi. Halo Bu Vero, apa kabar?
Ini saya paling senang ya kalau kita menghadirkan tokoh-tokoh yang memberikan inspirasi.
Yang banyak berbuat ya.
Berbagi dan apalagi ini Sri.
Kandi yang senang sekali kita melihatnya hari ini.
Vero, mungkin saya mulai dari Anda ya.
Dan kita memang lihat sejak COVID ini mulai dari bulan Maret dan sampai sekarang ini tidak ada kunjung habisnya.
Mungkin sampai vaksinnya itu kita bisa distribusikan.
Ada fenomena yang saya lihat ya di masyarakat yang berubah.
Dan bukan saja kebiasaan hidup yang kita harus ubah.
Tapi juga rasa empati dan rasa ingin membantu itu saya lihat itu semakin banyak lahir di masyarakat.
Anda sendiri bagaimana? Apa yang berkesan selama 8 bulan ini kita menghadapi COVID-19?
Tentu seperti yang saya ini kan, maksudnya kalau prinsip dari saya, kita tidak bisa merubah situasi.
Yang bisa berubah adalah kita sendiri.
Kalau saya mungkin kita pergaulan komunitas yang ada di sekeliling saya itu yang mungkin membuat rasa empati itu ada.
Saya pernah diajarkan oleh seorang pendeta memang.
Beliau mengatakan kalau Anda hanya mempunyai simpati, Anda hanya akan berhenti di ya udah kesian.
Lihat orang yang membutuhkan.
Ya kesian ya.
Jadi itu rasa simpati.
Tapi pada saat kita mempunyai rasa empati, artinya kita harus berbuat.
Ya, itu yang saya pikirkan ulang berulang dan kemudian memang komunitas saya bersyukur.
Ya, dalam kehidupan selama 20 tahun ini memang saya berada di lingkungan yang kita melihat orang seperti apa.
Kita melihat kita sendiri, kita bersyukur.
Tapi pada saat kita punya sedikit.
Rasa untuk berbagi gitu.
Satu demi satu, kalau kita berpikiran positif dan membantu.
Dan semua orang berpikiran yang sama.
Saya yakin kita akan bisa membangun lingkungan di mana kita berada.
Nah, itu sebenarnya seperti prinsip yang memang itu harus ditanamkan dan kita juga harus melakukannya.
Sehingga selain kita berbagi, kita juga belajar untuk mempunyai hati yang ya.
Nah, khusus untuk COVID-19 ini ya.
Apa ya, memang apalagi di Indonesia kan kita memang negara berkembang.
Banyak masalah, banyak kemiskinan, banyak saudara saudara yang perlu dibantu.
Khusus pada saat COVID-19 ini, apa yang membuat yang Mbak Vero lihat ini perlu ini?
Saya ekstra bantuannya karena ini dampaknya sangat.
COVID ini yang pertama kita pikirkan adalah pekerjaan.
Banyak pekerjaan dari yang.
Mungkin karyawan-karyawan itu yang sebenarnya tiba-tiba mati, tutup.
Dan kita melihat kalau karyawan itu hanya dengan UMP.
Mereka, kalau mereka itu hidupnya ya sehari demi sehari.
Kalau satu hari nggak digaji, ya kebutuhan keluarga nggak akan terpenuhi gitu.
Nah, itu yang kelihatan sebenarnya yang akhirnya balik lagi ya anak-anak, keluarga.
Dan kebetulan memang kan waktu itu saya juga ada di
Maksudnya sekarang ini juga kita membentuk satu yayasan Warung Imaji.
Waktu sebelumnya itu kan memang kita pernah ngadain musikal dan melibatkan beratus-ratus anak.
Nah, sekeliling kita siapa?
Nah, saya melihat di Jakarta ini yang paling kita lihat dan kita bisa bantu.
Karena ada di kelilingnya kita sendiri juga dengan Yayasan Warung Imaji, anak-anak.
Ya, itulah kita bekerja sama dengan stakeholder, lihat bagaimana sih apa yang perlu.
Yang paling penting adalah makanan mereka jangan sampai terputus.
Karena itu basic.
Karena dengan pemutusan pekerjaan.
Otomatis semuanya akan terdampak.
Kedua ya tentu jangan sakit ya.
Nah, kita kerjasama dengan stakeholder untuk coba.
Mengambil bagian lah untuk ikut membantu pemerintah seperti itu.
Karena itu kondisi yang paling krusial kalau sampai.
Makan, sandang, ya tempat tinggal sih ada ya, tapi makanan yang paling krusial.
Iya, memang tantangannya COVID-19 ini bukan saja masalah ekonomi.
Bukan saja masalah kesehatan ya, tapi sangat berdampak.
Pada masalah ekonomi.
Sebelum kita bicara mengenai yayasan yayasan yang didirikan selama COVID ini.
Dan khusus untuk membantu bagaimana?
Mesty, Anda sendiri bagaimana melihat momentum dari COVID-19 ini untuk melakukan yang lebih?
Bagi teman teman dan saudara yang membutuhkan?
Ya, baik. Terima kasih, Bu Desi.
Sebenarnya sama kembali lagi seperti apa yang Bu Vero katakan.
Bagaimana kita melihat situasi ini.
Kondisi, tetapi bertanya pada diri kita.
Apa yang bisa kita lakukan untuk setidaknya bermanfaat untuk orang lain?
Tidak perlu besar, tetapi dari orang terdekat kita dahulu.
Nah, kebetulan waktu awal pandemi ini saya baru selesai sekolah spesialis anak.
Dan saat itu saya sedang hamil 8 bulan.
Nah, karena penyakit COVID-19 adalah sesuatu yang baru,
Kemudian pada ibu hamil juga berisiko tinggi.
Akhirnya saya harus dirumahkan.
Tidak boleh masuk ke rumah sakit.
Nah, saat itu saya merasa.
Waduh, kok nggak enak sekali ya.
Teman-teman saya berjuang nih di garda terdepan.
Kebetulan memang saya memiliki satu yayasan.
Nah, dari situ saya melihat peluang.
Bahwa sepertinya sudah mulai banyak yang kekurangan alat pelindung diri.
Dan teman-teman saya, bahkan saya saat dicutikan.
Sebelum dicutikan itu saya sudah kesulitan untuk mendapat surgical mask.
Dan walaupun pemerintah menyatakan akan mendatangkan atau mengimpor alat pelindung diri,
Kemudian akan didistribusikan.
Saya yakin itu akan membutuhkan waktu yang sangat lama.
Sehingga para tenaga kesehatan juga berperang melawan waktu dan cepat-cepatan gitu.
Bagaimana mereka harus selalu terlindungi.
Akhirnya wecare.id bekerja sama dengan para partner.
Kemudian kami juga mendata.
Saat itu kami memiliki pendataan yang paling banyak.
Sekitar 2.300 fasilitas kesehatan yang melapor bahwa mereka kekurangan APD.
Dan akhirnya dalam waktu singkat kami bisa menggalang dana cukup banyak.
Dan mendistribusikan APD ke hampir 2.000 fasilitas kesehatan di Indonesia.
Oke, jadi wecare.id ini kapan persisnya didirikan, Westi?
Pada bulan apa?
Sebenarnya wecare.id ini sudah ada sejak tahun
Oh, oke. Awalnya memang ini untuk menggalang dana.
Jadi karena saya melihat ketidakmerataan, terutama ketika saya bekerja sebagai dokter di Flores waktu itu.
Saya melihat bahwa hampir semua masyarakat memiliki jaminan kesehatan masyarakat.
Tetapi karena fasilitasnya yang terbatas,
Kemudian untuk mengirim mereka ke rumah sakit besar di Jakarta atau Bali sangatlah mahal.
Akhirnya banyak pasien yang seharusnya bisa selamat.
Tetapi akhirnya mereka meninggal karena keterbatasan dana itu.
Akhirnya dari situ saya mendirikan WeCare.
Oke, kita break sebentar ya.
Mbak Vero dan juga Mesty.
Jangan ke mana mana dulu.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Ada Dr. Mesty Ariotedjo, pendiri wecare.id dan juga pendiri Tentang Anak. Ini adalah dua orang yang kita harapkan bisa memberikan inspirasi bagi kita semua.
Karena pada masa-masa sulit ya, masa COVID-19 ini, kita harus bahu membahu.
Kalau tidak, ya ini sulit kita keluar dari keterpurukan ekonomi.
Sekarang Indonesia sudah masuk resesi, ini merupakan masalah global.
Tapi saya lihat ini Indonesia ini salah satu kekuatan itu adalah semangat gotong royongnya ini.
Kelihatannya itu sudah bagian dari DNA kita.
Tadi disebut ada Yayasan Warung Imaji.
Vero bisa cerita lebih.

Ini inisiatif yang untuk membantu anak anak mungkin dari bukan saja ide awalnya.
Tapi bagaimana membentuk yayasannya sehingga perjalanannya sampai sekarang?
Jadi Yayasan Warung Imaji namanya sebenarnya baru dibentuk tahun lalu.
Tapi sebelumnya itu memang kita punya platform karena sebelumnya memang kita memakai platform pemerintahan.
Untuk pemberdayaan anak-anak sebenarnya. Ya.
Ujungnya anak-anak dan ibu sebenarnya.
Nah, Yayasan Warung Imaji itu membawahi acara anak rusun musikal.
Jadi awal idenya adalah sebenarnya saya ingin.
Anak rusun musikal.
Kedua, saya lihat anak-anak itu selain akademik ya, mereka itu harus zaman sekarang ini zaman YouTube.
Artinya seseorang itu tidak hanya basic di akademik.
Akademik sebagai dasar, tapi mereka harus lebih kreatif dan mempunyai mimpi.
Nah, kenapa musikal?
Karena wadah ini menjadi satu platform yang saya bisa grab anak-anak dengan banyak.
Karena dalam satu cerita saya bisa aja saya masukkan 10 anak, saya boleh masukkan.
Nah, kalau semakin banyak anak-anak yang terlibat,
Semakin banyak mereka belajar melalui cerita yang ada, kebersamaan, gotong royong.
Semua character building itu disiplin, kreatif. Nah, itu masuk di dalam.
Nah, ini kita memang ambil dari anak 7 tahun sampai 15 tahun.
Karena masa ini adalah masa krusial.
Anak-anak dibentuk, kita juga nggak mau anak-anak dibentuk dengan sinetron.
Ya, bukan berarti sinetron nggak baik, tapi mungkin.
Banyak yang nggak baiknya.
Dalam orang tua itu hanya membiarkan anak-anak ke sekolah, pulang, terus mereka nggak ngapa-ngapain.
Main sama gadget kadang-kadang.
Main gadget, lihat apa juga kita nggak tahu.
Nah, apa yang bisa kita lakukan?
Kalau bisa memberikan sesuatu yang positif, apalagi kita menanamkan dari kecil.
Kita berbeda-beda tapi kita satu loh.
Kita tidak pernah memilih kita lahir dengan ibu dari mana.
Kita juga tidak pernah memilih warna kulit.
Tapi apa sih yang kita bisa ajarkan kepada anak-anak melalui sebuah cerita yang kita
Karang memang.
Kita bekerja sama dengan.

Kita memakai.
Penulis yang baik.
Sehingga semua isi, semua itu membangun karakter.
Nah, itu diserap oleh anak-anak.
Nah, itu yang kita berharap karena pendidikan itu kita tahu kita nggak bisa.
Kadang kita aja kita cuma ngomong sekali belum tentu mudeng.
Apalagi usia seperti itu kan mereka menyerap itu semua.
Itu harus diulang-ulang.
Nah, pada saat mereka ada di stage, mereka kan ngafal.
Mau ngafal kayak mau apa, tapi mereka ada di situ.
Dan.
Saya selalu katakan, kita ini teamwork.
Saya nggak bisa kerja sendiri.
Even saya kalau tidak ada tim saya, tim yang punya hati tentu ya.
Yang sama-sama oke, tidak ada kiri kanannya.
Memang kalau mau melayani ya bareng gitu loh.
Ayo Melayani tidak ada konsekuensi apa pun yang memang minta imbalan atau apa.
Pokoknya semua satu hati, teamwork.
Sama musikal juga.
Kalau ada satu yang lebih baik, tiba-tiba ada satu yang jeblok.
Bubar dan nggak bagus.
Artinya semua harus mempunyai part masing-masing untuk menjaga keutuhan satu musikal ini.
Sudah berapa musikal yang ini?
Nah, kita sudah jalanin tiga teater tiga kali.
Karena yang pertama ada Gulali di Hatiku cukup sukses.
Karena saya sendiri kan baru mencoba.
Perannya Vero sendiri.
Saya ini hanya menghayo-hayo.
Saya coach pada saat itu.
Kentangnya mungkin juga.
Ya, bintang tamu.
Tapi yang bintang utamanya anak-anak.
Tapi anak-anak ini benar-benar kita melihat ternyata mereka dikasih wadah.
Kita hanya mensupport wadah kepada mereka.
Mensupport guru yang baik kepada mereka.
Dan mereka itu akan bertumbuh dan berkembang sendiri.
Tapi infrastruktur sistem itu untuk mereka itu harus ada.
Sudah melibatkan berapa anak kira?
Kita dua kali ini sekitar ada
150 anak.
Dalam dua kali ini ya.
Ada Gulali yang kedua ini yang tahun lalu kita ayo.
Karena udah tidak ada platform pemerintah.
Akhirnya karena teamwork masih oke.
Dan mereka kalau saya kerja sendiri saya nggak bisa.
Tapi kalau semua bersatu hati, oke.
Makanya kita bentuk Yayasan Warung Imaji sebagai platform untuk melakukan musikal anak rusun kedua.
Fundingnya dari mana?
Sponsornya dari mana?
Dan juga bentuk timnya itu seperti apa?
Jadinya kita dapat sponsor dari ya tentu kita memberikan proposal.
Nah, waktu itu banyak yang lumayan pada saat yang keduanya kita pikir apakah masih bisa dapat berapa nih.
Tapi ternyata lumayan di-support juga sama stakeholder yang dulu ya.
Mungkin pernah support yang pertama juga.
Vero sendiri atau ada teman-teman juga yang bergabung dalam satu?
Kita banyak.
Karena kita perlu tim yang benar-benar koreografernya.
Kita ada tim musik dari Soundcastra memang.
Nah, ini juga anak muda Indonesia yang ya benar-benar mereka pernah ikut Asian Got Talent.
Jadi yang kita kembangkan adalah selain dari anak-anak rusun itu sendiri, kita juga kembangkan para pecinta musik.
Para pemain orkestra.
Nah, itu kan sebenarnya potensial yang ada di kita, negara kita sendiri gitu.
Jadi anak-anak inilah yang membentuk semua tim musical, arranging musiknya.
Terus kita bekerja sama dengan guru-guru musik untuk turun ke lapangan untuk ya mesti audisi lah.
Tapi kita juga nggak standarnya tinggi lah.
Karena kita tahu ini juga anak-anak yang baru gitu.
Yang penting nggak fals.
Mereka berani dan disiplin datang latihan terus.
Dan kenapa kita di rusun?
Infrastruktur yang paling mahal.
Mereka sudah ada di ruang paling bawah dan itu ada ruangan.
Tinggal turun, nggak ada alasan untuk nggak latihan.
Paling 10 hari terakhir kita berkumpul, kita minjem tempat yang besar untuk kira-kira.
Dan Ciputra Artpreneur juga memberikan CSR-nya untuk tempatnya selama 2 hari. Bantuan, ya.
Jadi kalau melihat cita-cita saya lihat di Indonesia ini kan banyak sekali ya hidden talent.
Dan kalau misalnya 5-10 tahun ke depan, kira-kira mimpi Vero untuk anak-anak yang sempat tampil di musicalnya ini.
Kira kira sebagai sosok manusia apa apa saja mereka?
Kalau mimpinya saya juga pingin sih waktu nonton musikal itu saya ada di Broadway itu.
Dan saya juga nyanyi.
Mimpinya jadi penyanyi, tapi enggak sih.
Karena tidak tersalurkan sehingga ini salah satu cara untuk Iya, terus ya.
Kalau lihat anak-anak, menurut saya kalau anak-anak itu malah disuruh duduk, ngafal, kerjain PR.
Kayaknya kok ini ya, kasihan gitu.
Tapi kalau mereka bisa, ya saya selalu istilahnya menginin mereka, maksudnya mengiming-iming.
Kalian semua bisa bermimpi loh.
Kalian mau jadi apa bisa bermimpi.
Asalkan kalian tuh ya rajin, ya tentu kalian harus terus kekeh gitu loh kalau pengen jadi apa.
Nah, kalau pengen jadi penyanyi ya penyanyi yang baik gitu ya.
Maksudnya penyanyi yang dilatih dengan baik dan terus humble gitu.
Nah, kalian bisa jadi.
Yang penting ada wadahnya.
Yang penting ada wadah.
dan vero sendiri mereka
Vero sendiri mereka happy ya?
Maksudnya mereka benar-benar pure.
Mumpung karena online kita bikin sanggar musik, kita bantuan dana itu kita bantuin untuk wifi-nya.
Terus akhirnya kemarin barusan kita bikin lomba bernyanyi.
Ya berharap kalau COVID selesai kita akan bikin buat acara anak rusun ketiga.
Ya udah, akhirnya nyanyi lagu Maju Tak Gentar.
Lucu-lucu sih anak-anak.
Semangat yang kita butuhkan sekarang.
Tapi yang penting kita kreatif aja mau apa kita.
Baik, ya kita break sebentar ya.
Dan Mesty juga jangan ke mana-mana dulu.
Jadi tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali.

Saya juga masih ditemani dua Srikandi inspiratif.
Tamu saya hari ini Veronica Tan yang sudah ada di studio bersama saya.
Komisioner Love Care dan juga founder Yayasan Warung Imaji.
Tadi sudah bercerita sedikit mengenai Yayasan Warung Imajinya.
Pendiri wecare.id dan juga pendiri Tentang Anak.
Melalui sambungan Zoom, Mesti, bagaimana tadi kita bicara sedikit mengenai wecare.id ini ya.
Dan pada masa pandemi ini sempat menggalang ya bantuan untuk APD untuk negeri di wecare.id.
Ternyata wecare.id ini sejak tahun
2015. Jadi waktu itu masih jauh.
Masih belum lulus dong.
Bisa cerita sedikit mengenai kenapa dan tadi juga disebut membantu misalnya di daerah-daerah terpencil seperti Flores. Betul.
Oke, jadi awalnya memang saya melihat adanya ketidakmerataan.
Baik di bidang ekonomi, kemudian pendidikan dan kesehatan.
Nah, dari situ saya melihat apa sih yang bisa dikerjakan.
Saya selalu memegang prinsip dari.
Jadi waktu itu pada tahun
2015, bahkan ini sebelum saya masuk sekolah spesialis anak.
Ketika saya pulang dari Flores, saya merasa.
Aduh, ini pasien itu sangat butuh dibantu.
Dan bagaimana caranya? Tidak mungkin perubahan infrastruktur akan secara cepat.
Hingga akhirnya saya terpikir untuk mendirikan suatu wadah penggalangan dana atau urun dana di.
Begitu bersama rekan saya Gigi.
Jadi kami berdua.
Saat itu hanya kami timnya berdua.
Saya yang mencari pasiennya yang membutuhkan berhubungan dengan dokter-dokter di perifer.
Kemudian Gigih yang membentuk sistem IT-nya saat itu.
Awal didirikan WeCare, kami hanya menggalang dana untuk 3 orang pasien.
Ternyata responnya juga sangat baik sekali.
Karena kami juga sangat transparan.
Perbedaannya adalah kami juga khusus di kesehatan.
Di mana kalau kami menggalang dana sudah kami pastikan dulu kebenarannya.
Memang kebutuhannya sesuai gitu.
Dan kami juga memberikan laporan yang baik kepada para donatur.
Hingga akhirnya tetap berkembang sampai sekarang gitu.
Waktu pertama kali menggalang dana itu berapa jumlah dana yang sempat digalang?
Dan digunakan khususnya untuk apa, Mesty?
Waktu itu ada tiga kasus pasien yang berbeda.
Yang saya ingat sekali satu kasus itu memang dari.
Flores itu salah satu dokter bedah di Ruteng waktu itu menghubungi saya.
Bahwa ada pasien kecelakaan lalu lintas harus diamputasi.
Tetapi dia belum mempunyai JKN atau BPJS.
Nah, kecenderungan masyarakat dulu itu sering kali mereka baru membuat JKN.
Ketika sudah mengalami masalah penyakit atau sakit.
Nah, kemudian karena nggak punya JKN harus cari biaya.
Akhirnya mereka menggalang dana di WeCare.
Waktu itu sekitar 20 juta untuk satu pasien tersebut.
Nah, selama 5 tahun ini dalam perjalanannya sehingga yang terakhir ini.
Dengan menggalang bantuan untuk APD, apa apa saja yang sudah dilakukan?
Dan bagaimana memastikan bahwa kegiatan wecare.id ini ada sustainability-nya itu terjaga?
Oke, untuk menjaga sustainability-nya tentunya kami ada juga biaya operasional.
Kemudian kami juga membuat satu keanggotaan seperti untuk insurance.
Tanda kutip. Jadi ketika individu menjadi donatur bulanan,
Jadi mereka selalu rutin menyumbang, mereka mendapatkan juga benefit.
Seperti konsultasi dokter yang gratis, kemudian pemeriksaan lab juga yang gratis.
Itu kami memiliki program namanya Sehati.
Tentunya selain ini kami juga ada bekerja sama dengan rekan-rekan, kemudian CSR.
Kemudian juga kami meluaskan tidak hanya menggalang dana untuk pasien.
Tetapi juga mengerjakan proyek-proyek kesehatan lain, misalnya tadi untuk APD.
Kemudian untuk saat ini masyarakat yang ekonominya terdampak, untuk ke UMKM.
Sehingga kami salah satu program kami di COVID ini adalah menggalang dana untuk UMKM restoran.
Sehingga akhirnya restoran tersebut menyalurkan makanannya ke masyarakat-masyarakat terdampak.
Yang kesulitan mencari nafkah dan mendapatkan makanan.
Jadi berputar seperti itu.
Kira-kira sampai sekarang berapa orang yang sudah dibantu oleh wecare.id?
Sampai saat ini kalau untuk pasien lebih dari 2.000, Bu Desi Anwar.
Kemudian kalau untuk APD kami sudah menyalurkan lebih dari 300 ribu APD.
Itu disalurkan ke mana mana saja, Mesty? Untuk.
Untuk pasien, tentunya kami memiliki pasien dari Sabang sampai Merauke.
Di setiap pulau kami ada pasien yang kami bantu.
Kemudian APD juga di seluruh Indonesia dengan total fasilitas kesehatan sekitar 2.000.
Jadi semua rumah sakit dan puskesmas rata-rata. Iya.
Dan ini juga bekerja sama dengan rekan rekan lain atau yayasan lain untuk menyalurkannya.
Dan juga memastikan ini biasanya tadi disebut ya transparan dalam pengelolaan dananya.
Memastikan semuanya sesuai aturan lah istilahnya.
Ini bagaimana melakukannya?
Ya, kami diaudit, Bu Desi, oleh satu PwC.
Membantu kami mengaudit untuk yang APD ini karena memang ini angkanya juga cukup besar.
Kemudian untuk yang lain juga galangan dana juga dilakukan audit internal juga dan organisasi.
Iya, ini mau dibawa ke mana ini wecare.id?
Sampai saat ini memang yang utama dari kami masih urun dana.
Sebenarnya, jadi saya dokter spesialis anak.
Tetapi passion saya sebenarnya lebih ke kesehatan masyarakat.
Dan saya ingin sekali membenahi kebijakan-kebijakan kesehatan, health system and policy-nya.
Ini sebuah prestasi yang sangat membanggakan.
Tapi kira kira apa yang dalam policy atau kebijakan khususnya menangani anak ini yang masih harus diperbaiki di Indonesia?
Apalagi dengan saya pernah mengalami sendiri untuk bekerja di perifer, di Ruteng.
Waktu itu satu-satunya rumah sakit di 3 kabupaten yang fasilitasnya sangat terbatas.
Dalam satu malam itu hanya saya dokter jaga di seluruh rumah sakit.
Jadi bagaimana pemerataan dokter di perifer, kemudian fasilitas yang mencukupi di seluruh wilayah Indonesia itu sangat dibutuhkan.
Belum lagi edukasi yang tidak merata.
Ketimpangan informasi tentang kesehatan, ketimpangan informasi tentang parenting, bagaimana merawat anak yang baik.
Seperti Ibu Vero tadi juga bilang bahwa seorang individu itu dibentuk dari masa kecilnya.
Mereka harus belajar memiliki karakter yang baik.
Sehingga juga akhirnya saya mendirikan Tentang Anak, suatu wadah edukasi untuk bagaimana sih orang tua bisa mendidik anaknya dengan baik dan agar anaknya juga tumbuh sehat.
Iya, cita-citanya juga mulia.
Sekali nih kalau saya lihat Messi.
Tapi ngomong ngomong ini kan membantu ya pemerintah juga menanggulangi kebutuhan yang selama ini diperlukan.
Kita ingat awal awal COVID ini masalah APD itu menjadi ini isu besar.
Bagaimana sambutan dari pemerintah?
Kan kita ada Satgas COVID-nya. Apakah mereka welcome, terus ada bekerja sama dan dukungan yang diberikan?
Ya, untuk Satgas juga saya sempat berhubungan juga dengan Pak Doni.
Mereka sangat welcome.
Kemudian saya juga berhubungan langsung dengan Pak Wiku.
Waktu itu juga saya berkumpul dengan, saya mengumpulkan Ketua Ikatan Dokter Anak Indonesia, penyakit dalam untuk menyelenggarakan diskusi.
Hingga akhirnya muncul juga rekomendasi ke Pak Presiden untuk penanggulangan COVID waktu itu.
Kemudian juga selain itu juga saya bersama dengan Ikatan Dokter Anak Indonesia juga melakukan pertemuan dengan Pamela.

Diskusi terkait bagaimana sih teknik membenahi untuk COVID saat ini.
Iya, baik, kita break sebentar. Mesti luar biasa ceritanya dan Vero juga masih standby dulu ya.
Kita perjalanan dan diskusi kita masih cukup panjang.
Tetap bersama kami dalam Insight with Desi Anwar.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Di studio saya ditemani oleh Veronica Tan.
Dan lewat Zoom kita ditemani oleh Dr.
Nah, tadi Vero salah satu yayasannya itu Yayasan Warung Imaji, tapi juga ada The Love Care.
Nah, Ini luar biasa ini. We love, we care. Sama. Sudah love, sudah care. Ini yang membuat tadi saya suka.
Ini Mesti mengutip dari Mother Teresa ya, kalau tidak bisa mengasih makan banyak orang ya cukup memberi makan.
Pada satu orang. Kira-kira bisa cerita sedikit mengenai Love Care ini? Love untuk siapa, care untuk
Siapa? Ya, sebenarnya Love Care itu sebuah aplikasi. Nah, itu saya bentuk ya balik lagi. Saya punya.
Tim yang memang punya hati juga. Jadi dokter yang nemanin saya di dalam Love Care ini itu tuh dari
Awal itu ngikutin saya waktu saya di Yayasan Kanker Indonesia. Ya, sorry, ini Love Care ini khusus fokusnya
kesehatan ya kalau tadi imajid untuk anak kecil iya jadi love care ini saya fokusnya kesehatan ya kalau tadi imajid untuk anak kecil
Aplikasi yang memudahkan pasien pada saat mereka membutuhkan home care. Jadi seorang
Suster yang dibawa ke rumah untuk menjaga pasien. Walaupun mau pasien tua atau mungkin pasiennya.
Memang keluar baru dari rumah sakit atau mungkin udah harus tinggal paliatif yang mereka butuh.
Quality life, tapi ya perlu ada support dari suster.
bisa membuat anak kecil yang membutuhkan kesehatan jadi ini memang memudahkan untuk anak kecil untuk menjaga

Mengisi semua kejadian-kejadian yang dia lakukan pada saat berada di rumah menjaga si pasien. Dan
Semua report dari aplikasi ini itu akan diketahui oleh keluarganya. Jadi ini sebenarnya sebuah
Aplikasi. Jadi antara dokter dengan teknologi kita jadikan satu untuk memudahkan ya masa-masa sekarang ini.
Apalagi sekarang teknologi itu semakin maju. Dan juga jumlah manula juga semakin.

Diisi oleh orang-orang yang memang masih membutuhkan, tapi untuk yang memang harus
Di home care bisa kualitas hidup dengan keluarga. Nah, itu jadinya terbagi gitu. Mungkin juga lebih.
Aman ya sekarang di rumah ketimbang membawa orang tua ke rumah sakit. Tapi motivasi awal asal usulnya dan tahun berapa?
Itu sebenarnya Love Care itu launching itu 2000.
Jadi udah sekitar 2 tahun sebelum COVID.
Nah, waktu itu memang kita benar-benar pingin lihat kualitas suster.
Nah, kita juga pengen membayar suster dengan harga yang baik.
Dan mereka status suster itu menjadi bangga gitu loh.
Karena mereka adalah perawat yang ada di garda depan juga.
Dan tentu secara hati, kualitas ya kita perlu membina, mentrain.
Karena menjaga orang tua sendiri, kita pun perlu bergulat gitu loh.
Artinya kita harus benar-benar melatih.
Apalagi ini menjaga seseorang yang sedang sakit.
Ya, orang tua dan bukan orang tua kita sendiri.
Tentu kita harus punya hati yang lebih, hati besar.
Dan tentu kita harus, saya selalu mengatakan,
Lakukanlah sesuatu itu seperti Anda ingin orang lain lakukan untuk Anda.
Jadi pada saat kita tahu kita maunya apa dari orang.
Tentu kita berusaha untuk melakukan yang sama kepada orang.
Jadi kalau kita treat keluarga kita, kita mau treat orang tua kita.
Ya kita lakukan dengan sepenuh hati.
Sama, orang tua dari si orang yang lain itu adalah orang tua juga.
Nah, suster-suster, perawat yang kita latih itu ya harus mempunyai hati yang sama.
Seperti merawat orang tua sendiri.
Makanya keluarnya kalau kita ada kasih, tentu kita ada hati.
tapi untuk menurut anda
Tapi untuk
Jadi bagian dari Love Care ini apa kriterianya dan kira-kira berapa sekarang?
Dulu waktu pertama kita jalankan ya memang kita sangat ini.
Kita benar-benar menseleksi semua dengan tahapan yang banyak.
Jadi kita benar-benar cari di universitas semua suster.
Waktu itu sempat ada 700-an yang ikutan.
Nah, mereka ngisi lah.
Maksudnya mereka jadi kita juga ini in psikologisnya.
Jadi kita panggil psikologis untuk lihat ini suster ini.
Seperti apa gitu.
Maksudnya ada aneh.
Aneh nggak, yang penting dia.
apalagi kalau mau masuk ke rumah orang
Kita juga nggak mau ada yang sakit jiwa atau apa pun.
Nah, itu melalui proses.
Proses seleksi sampai segitu.
Sampai terakhirnya secara akademik mereka juga harus tahu.
Nah, kalau di luar negeri itu suster itu dikasih angka berapa aja mereka sudah tahu.
Jadi bukan dikasih mati gitu.
Oke, ininya berapa, berapa jam.
Obat-obatan yang diberikan mereka harus hitung sendiri.
Bukan hanya dokter.
Nah, skill itu harus ada.
Karena mereka lah yang langsung ke rumah untuk menginfus gitu.
Nah, itu skill-skill itu juga lewatin tahap.
Karena mereka harus hadapin one by one dengan dokter.
Untuk diajak ngomong, diajak.
Dan kita benar-benar ya kita mau mereka itu di-train secara mental.
Kreatifnya di dalam menjaga pasien itu juga perlu kreatif.
Nah, itu semua masuk.
Di dalam kriteria kita.
Nah, balik-balik lagi, hati yang sabar sebenarnya.
Yang paling penting adalah kita benar-benar harus sabar sama pasien gitu.
Apalagi kalau pasiennya sekarang kan Alzheimer.
Misalnya atau sudah pikun.
Kalau nggak lewat itu ya tidak bisa lewat proses.
Tapi setelah mereka melewati tes ini semua,
Nah, mereka tentu harus dihargai dengan baik.
Nah, itulah yang.
Nilai tambahnya itu di situ.
Tambahnya di situ.
Ada berapa jumlahnya sekarang yang sudah lulus?
Yang makanya waktu itu sempat kita ajak ngobrol dengan Menteri Kesehatan yang sebelumnya, Prof. Nila.
Karena saya juga heran gitu.
Dari 100 yang kita dapetin, kita nggak dapet even sampai 10.
Jadi artinya kita melihat standarnya itu.
Jadi baru kita tanyakan, ternyata memang sekolah-sekolah itu.
Memang standarnya itu yang harus dibenerin gitu loh.
Karena standar suster di sini ternyata itu hanya benar-benar manual buku.
Kadang suster itu.
Suster yang paling penting ada skill sebenarnya.
Dokter kan beda.
Dokter mempelajari semua ilmu-ilmu kedokterannya.
Tapi suster sebenarnya nggak perlu.
Tapi ada ke overlapping di sini.
Kadang ada suster yang memang dia hanya benar-benar cuma diiniin.
Atau tahap suster itu bisa seperti kayak dokter.
Tapi akhirnya skillnya itu jadi berkurang.
Nah, itulah yang sebenarnya kita sounding juga ke kementerian sebelumnya.
Dengan standar kedokteran itu.
Apakah kita yang terlalu tinggi?
Atau memang standar suster di tempat kita ini?
Akhirnya kita cuma dapat sampai sekarang ini cuma ada 10.
Mungkin harus kerja sama sama sekolah perawat.
Nah, ini kita lagi rencana memang.
Kita berusaha, maksudnya kita karena kena COVID juga.
Karena sebelumnya tahun lalu memang kita udah berusaha aplikasinya di launching.
Dan kita coba gimana pasiennya mendapat feedback apa untuk kita ini.
Tapi ke depannya memang harus ada sekolah training yang khusus.
Ya itu bisa benar-benar ada kualitas standar.
Karena saya yakin itu akan sangat dibutuhkan.
Ya, mungkin suatu saat saya juga akan membutuhkan itu.
Iya, dan saya lihat juga di negara-negara berkembang.
Ini biasanya kan mencari home care untuk orang tua mereka.
Dan biasanya kalau kita jangan hanya mengirim TKW saja yang low skill.
Tapi perawat perawat kita yang memiliki skill yang.
Itu sebenarnya misi yang baik juga supaya suster-suster kita.
Yang dikirim-kirim ke luar negeri.
Itu ya benar-benar suster yang Profesional. yang betul-betul profesional.
Karena ini kalau profesional juga dari segi salary-nya atau pendapatannya juga lebih tinggi.
Nah, ini dari yang tua-tua, Manula, Mesti sebagai dokter spesialis.
Anak ada ini juga.
Nah, ini apa yang bisa diceritakan dan apa yang ingin dicapai?
Oke, jadi setelah saya lulus menjadi spesialis anak,
Sampai saat ini saya masih di rumah aja.
Karena memang bayi juga masih kecil.
Kemudian harus baik prinsip saya kita lihat dulu baru menjaga yang lebih luas lagi.
Nah, kemudian saya berpikir, apa ya yang bisa saya lakukan?
Kembali lagi saya mencoba identifikasi masalah apa ya masalah yang ada.
Ternyata ketimpangan informasi untuk masyarakat terkait kesehatan anak.
Itu baru saya lihat ketika saya di rumah aja.
Dan melihat sosial media loh.
Kok informasinya seperti ini?
Ini terverifikasi kah, validasi kah?
Ternyata banyak sekali informasi tentang kesehatan anak.
Atau parenting yang tidak berdasar.
Tetapi banyak masyarakat yang percaya seperti itu.
Sehingga pada akhirnya saya mendirikan satu wadah edukasi tentang tumbuh kembang dan kesehatan anak.
Bernama Tentang Anak.
Dengan saya mengundang narasumbernya guru-guru besar dari FKURSM.
Yaitu guru-guru saya sendiri tentang kesehatan anak.
Jadi ingin meluruskan kembali bagaimana sih sebenarnya ilmu kesehatan anak yang benar.
Dan mudah diakses oleh masyarakat luas secara gratis.
Jadi di sini saya melihat bahwa penting sekali untuk mengedukasi masyarakat secara tepat.
Yang mungkin selama ini dokter-dokter anak karena sudah sibuk atau capek di rumah sakit.
Mungkin tidak cukup waktu lagi untuk edukasi masyarakat dalam jangkauan luas.
Sehingga saya memanfaatkan momen ini bagaimana saya melakukan interview dengan para guru-guru saya.
Atau menyebarkan informasi-informasi tentang kesehatan anak yang benar.
Jadi ini baru didirikan ya, Mesty ya, selama COVID ini.
Dan ini kira-kira feedbacknya atau penggunaannya itu bagaimana?
Cukup ini mendapatkan Baik sekali ya.
Dalam satu bulan itu video di YouTube sudah ditonton.
dan ini juga di instagram
3 juta.
Kemudian di Instagram.
Instagramnya sendiri baru 2 minggu ini saya pisahkan dari Instagram pribadi saya.
Dan dalam 2 minggu ini sudah hampir 15.000 followers.
Jadi setiap hari kira-kira penambahan 1.000 followers.
Jadi ini bisa didapatkan di YouTube dan di Instagram ya.
Ini penting sekali ya.
Karena sekarang ini kan banyak sekali yang namanya misinformation atau hoax.
Atau sumber sumber informasi yang tidak jelas.
Nah, ini karena langsung dari seorang dokter spesialis anak.
Jadi informasinya juga bisa dipertanggungjawabkan.
Iya, betul sekali Bu Desi.
Jadi selain dari narasumber yang jelas,
Setiap kami menampilkan informasi, tentunya kami juga mencantumkan sumber yang jelas juga.
Jadi segala informasi yang kita sampaikan bisa dipertanggungjawabkan.
Mesty sama Mbak Vero, kita istirahat sebentar.
Tapi jangan ke mana mana dulu.
insight with desi anwar akan segera
Desi Anwar akan segera kembali.
Iya, Insight with Desi Anwar kali ini ditemani oleh dua Srikandi yang inspiratif.
Di studio ada Veronica Tan dan tadi kita sudah cerita mengenai yayasannya.
Dan lewat Zoom ada Dr. Mesty Ariotedjo, seorang spesialis anak.
Ini karena segmen terakhir dan juga karena ini adalah kita masih dalam masa di mana harus menjaga kesehatan.
Baik kesehatan mental maupun fisik.
Mungkin mulai dari Mesty, Anda.
Ini bagaimana? Apalagi baru punya baby selama 8 bulan ini supaya nggak stres.
Ini pasti sekarang kan orang mau tidak mau harus lebih hati hati menjaga kesehatan.
Supaya tidak stres, tidak bosan.
Apalagi kalau lebih banyak menghabiskan waktu di rumah.
Apa saja tips dan triksnya untuk menginspirasi audiens kita?
Oke, mungkin kembali lagi kepada tadi yang sudah Bu Vero dan
Saya juga utarakan bahwa bagaimana kita melihat momen ini sebagai suatu kesempatan untuk lebih bersyukur bahwa kita dalam keadaan sehat.
Atau kita bisa tetap ada di rumah dan menghabiskan waktu lebih banyak dengan keluarga yang sebelumnya kita sudah sibuk di luar.
Walaupun saya tahu juga kondisi ini tidak ideal.
Seringkali kita jenuh.
Seringkali mungkin kita burn out atau depresi.
Tapi yang paling penting adalah untuk kita memvalidasi perasaan.

Setiap individu pasti membutuhkan waktu berkualitas untuk dirinya.
Baik para orang tua.
Tetap sayangi diri kalian.
Karena dari orang tua yang bahagia, maka akan lahirlah anak-anak yang bahagia juga.
Jadi mungkin setiap hari kita harus memiliki me time.
Entah itu setengah jam atau 1 jam untuk melakukan hal-hal yang kita suka.
Dan saya tahu ini pandemi sudah berkepanjangan sekali.
Apabila memang harus keluar rumah, beraktivitas.
Atau ke outdoor.
Tetaplah terapkan protokol kedisiplinan.
Iya, itu penting sekali ya.
Jaga jarak, pakai masker, cuci tangan.
Tapi ngomong-ngomong free time, me time dan free time yang dipakai itu untuk apa saja persisnya?
Bisa juga sharing misalnya contoh olahraga atau pola makan.
Karena sekarang kan kita tidak boleh makan sembarangan.
Misalnya dan harus menjaga supaya tetap fit dan imun ya.
Memang untuk aktivitas yang disarankan adalah aktivitas yang ringan sedang olahraganya.
Bagaimana kita tahu ketika kita melakukan aktivitas, napasnya tidak sampai terengah-engah.
Itu yang artinya udah aktivitas berat.
Nah, untuk aktivitasnya apa saja bebas.
Olahraga dengan YouTube kan itu gratis.
Saya biasa di rumah YouTube dan dengan baby wearing bayi saya.
Itu banyak sekali program-program di YouTube baby wearing exercise.
Atau ada program yang lagi ngetrend work at home.
Sekarang di YouTube gitu.
Jadi bisa melakukan itu.
Atau aktivitas lain seperti bermain musik atau membaca buku atau sekedar rebahan di kasur.
Apa pun yang membuat kita lebih tenang.
Kalau tips untuk khususnya yang punya anak anak.
Karena ini sangat menantang ya bagi anak anak sekarang, harus nggak boleh bermain sama teman.
Dan juga nggak sekolah.
Ini pasti ada dampak dari segi psikis dan fisiknya juga ya.
Oke, tips yang terpenting adalah kita harus memiliki rutinitas harian.
Bukan hanya untuk diri kita, tetapi anak kita.
Rutinitas harian selama pandemi ini yang tentunya sangat berbeda dengan rutinitas sebelum pandemi.
Kenapa penting sekali memiliki rutinitas?
Karena dengan adanya rutinitas, anak akan lebih siap menghadapi aktivitas hariannya.
Sehingga anak tidak cemas atau anak tidak tantrum.
Karena dia bersiap, oh oke, jam 7 malam waktunya setelah makan.
Kemudian aku baca buku sama mama.
Kemudian setelah itu aku tidur.
Jadi itu yang harus dikembangkan di era pandemi ini.
Rutinitas pada anak. Iya.
Vero, ada rutin-rutin baru yang dilakukan selama pandemi ini dan juga untuk menjaga
Supaya nggak terlalu stres atau bosan.
Apa saja yang dilakukan?
Sebelumnya kan kayaknya.
Nggak boleh keluar.
Nggak boleh ini.
Semua harus berubah.
Semua harus ini.
Tapi akhirnya ya memang manusia itu adalah manusia yang unik ya.
Maksudnya kita tuh beradaptasi dan cepet gitu loh.
Jadi yang penting hati tenang.
Karena saya selalu berpikir.
Yang penting solusi.
Jangan sampai bikin kita stres gitu.
Karena stres itu juga hati yang bahagia, hati yang gembira itu adalah obat.
Nah, aktivitas apa?
Sekarang ya udah belajar tenis.
Menyalurkan.
Menyalurkan, saya pikir outdoor, mesti outdoor.
Ya udah belajar tenis.
Nggak pernah main tenis.
Ya udah nggak apa-apa.
Kalau lari kan kayaknya aduh boring ya.
Kadang-kadang lari cuman ini.
Kalau tenis kan kayaknya ada.
Coach.
Ada ini pakai Coach ya.
Belajar, terus pas ada mami.
Mami juga mau jalan-jalan.
Ya udah bareng aja biar nemenin keluar.
yang penting ada keluar
Kita selalu mengeluh ya kurang waktu.
Tapi sekarang justru kebalikannya.
Ini ada hobi baru atau ini selain tenis ya?
Dan kira-kira perubahan dalam pola makan dan tadi juga disebut supaya kalem ini.
Lebih masak jadinya.
Jadi lebih masak sendiri di rumah.
Jadi sekarang kayak biasa mungkin beli bakmi lah apa.
Tapi yang ada sekarang masak sayur sendiri.
Jadi kayak lebih banyak habit di ini ya.
Ini terapeutik juga kan?
Ya, sekarang enak tinggal YouTube. Mau
Sekarang mau menu apa aja ada.
Yang dari restoran pun ada.
Iya, dan saya lihat ini berkebun atau masak.
Bahkan mungkin melukis, menggambar dan lain sebagainya.
Main musik ya.
Kita juga lagi belajar ini ya.
Yang penting buat saya jangan pernah merasa kita udah tua terus gak usah belajar.
Jadi itu kayaknya alasan zaman dulu.
Ya, kita harus selalu berpikir.
Pokoknya saya umur segini nggak bisa pun kalau mau belajar pasti bisa.
Waktunya sudah hampir habis.
Tapi sebelum kita berpisah, saya ingin tahu kira-kira apa masih cita-cita atau keinginan yang sampai saat ini masih belum terwujud.
Dan apa kira kira yang menjadi rencana ke depan?
Kalau cita-cita sebelum COVID banyak.
Tapi sekarang yang mana saja?
Setelah COVID saya berpikir begini.
Mungkin sama ngutip dari Mother Teresa gitu.
Kita kadang-kadang berpikir sebuah hal, kita mau melakukan hal yang sangat besar.
Tapi sebenarnya kita hanya perlu melakukan hal yang kecil tapi dengan hati yang besar.
Jadi saya rasa kutipan itu tuh sangat menyentuh ya.
Artinya pada saat COVID ini saya merasa kita nggak usah mikir panjang-panjang.
Hidup kita, kita juga nggak tahu dikasih Tuhan lebih.
Ya udah, apa yang bisa kita lakukan?
Ambil bagian dari diri kita.
Yang kecil nggak apa-apa.
Tapi semua orang berpikiran yang sama jadi bukit.
Iya, yang penting kita juga mensyukuri ya.
Gak ada yang perlu ini.
Yang penting kita semua sehat.
Kalau sampai kita berhasil keluar dari pandemik ini.
Saya yakin kita akan maju lebih selangkah lagi.
Apa yang masih ingin dilakukan atau harapan ke depan?
Tentu masih banyak ya, Bu Desi.
Karena saya
Masih muda banget ini.
Jalannya masih panjang. Kesehatan.
Hak asasi manusia untuk setiap individu.
Jadi selama belum semua masyarakat memiliki akses kesehatan,
Mendapatkan pelayanan kesehatan yang optimal.
Maka belum selesai apa yang saya lakukan.
Terima kasih banyak, Mesty.
Dan juga sukses ya.
Dengan segala macam upayanya.
Dan saya rasa cita citanya luar biasa mulia.
Dan Mbak Vero juga ya.
Apalagi kalau kita fokus terhadap pendidikan.
Itu yang penting ya.
Dan juga bersyukur.
Ini mungkin merupakan resep kita juga untuk tetap sehat secara mental dan semoga.
Kita bisa lalui cobaan ini bersama dengan baik.
Sekali lagi terima kasih Vero dan juga Mesty.
Demikian Insight kali ini.
Dan jangan lupa Anda dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com.
Dan juga di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.
Sampai jumpa dan jangan lupa.
Sering cuci tangan.
Dan kalau bisa hindari kerumunan.